Teka-teki langkah politik Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan, mulai terkuak.
Kepada kantor berita Reuters, seperti dikutip cnnindonesia.com.
Anies mengaku siap mencalonkan diri sebagai presiden di 2024.
Hal ini ia sampaikan jika ada partai yang mencalonkan dirinya.
Anies meminta masyarakat menilai dirinya dari rekam jejaknya selama 5 tahun menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Kesediaan Anies maju sebagai capres ini disambut oleh partai politik.
Partai Nasdem salah satunya.
Ketua DPP Willy Aditya mengungkapkan, pernyataan Anies tersebut sejalan dengan langkah politik yang telah diputuskan dalam Rakernas Nasdem 2024.
Rakernas Nasdem memutuskan Anies menjadi satu dari tiga nama bakal capres yang berpeluang diusung Nasdem di 2024 mendatang.
Willy pun menegaskan kesediaan Anies ini seperti gayung bersambut.
Partai Keadilan Sejahtera.
PKS juga membuka pintu bagi Anies jika ingin maju sebagai capres pada 2024.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera menyebut,
Keputusan Anies merupakan hal yang sehat bagi iklim demokrasi Indonesia.
Ia juga menyindir wacana presiden 3 periode dan presiden menjadi cawapres.
Sementara itu kepada cnnindonesia.com,
Anies Baswedan enggan menjawab lebih lanjut terkait ucapannya yang bersedia untuk mencalonkan diri sebagai capres.
Anies mengaku akan berbicara setelah masa jabatannya sebagai Gubernur DKI Jakarta habis.
Pada 16 Oktober mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.